Jika suasana Ramadan dan berbuka puasa di tanah air kini lebih semarak seiring dilonggarkannya sejumlah kebijakan COVID-19.
Lalu bagaimana dengan suasana Ramadan di Australia?
Kita sudah terhubung via Zoom dengan mahasiswa Indonesia di kota Burwood, Melbourne, Australia.
Saya sapa sekarang Asti Rastia. Mbak Asti, selamat sore.
Sedang berkumpul bersama keluarga karena beberapa menit yang lalu baru saja berbuka puasa ya di sana ya, Mbak Asti?
Kalau saya sama suami baru buka apa namanya takjil aja, anak-anak udah nggak tahan lapar, jadi ini sambil makan.
Nggak apa-apa, semuanya terlihat suasana berbuka di sana.
Biasanya menu apa saja yang disediakan untuk keluarga pada saat berbuka puasa?
Ada khas tertentu kah, dipengaruhi menu Australia kah, Western?
atau menurut anda
Ya tradisi Indonesia sama saja.
Enggak sih, biasa aja ya.
Karena maksudnya waktu di Indonesia pun kami kalau Ramadan nggak terlalu berbeda gitu loh dengan hari-hari biasa gitu.
Jadi ya di sini apalagi karena lebih susah ya untuk cari bahan-bahannya.
Tapi alhamdulillah kalau weekend kami pergi ke Masjid Westall di daerah Leytonstone.
Itu Masjid Komunitas Muslim Indonesia.
Bisa buka puasa bareng-bareng.
Nah, di situ alhamdulillah.
Masakan Indonesia gitu.
Untuk durasinya sendiri berpuasa di Melbourne itu dibandingkan Indonesia apakah lebih cepat atau lebih lama?
Lebih cepat ya kalau saya tidak salah ya?
Karena sudah berbuka duluan di sana.
Lebih cepat dalam artian karena kita kan memang 3 jam lebih awal ya dari Indonesia gitu.
Dari sisi panjangnya puasa, kita subuh jam 6.
Lewat 7 sekitar itu.
Terus maghrib tadi jam 6 lewat 9 lewat 10 gitu.
Jadi sekitar 13 jaman ya kita puasa.
Kita boleh lihat menu buka puasa hari ini apa aja, Mbak Asti?
Kalau di Indonesia kan khas itu ya takjil itu biasanya goreng-gorengan.
Atau misalnya khasnya pakai santan.
Misalnya ya, kalau kolak pisang begitu.
Kalau di Australia, di Melbourne gimana?
Oh, yang ada aja.
Karena di sini nggak simple ya untuk mendapatkan bahan-bahan dan harganya juga mahal ya.
Maksudnya untuk kebutuhan di sini harga makanan sebagainya kalau dibandingkan Indonesia itu mahal sekali.
Kayak kurma kemarin itu berapa ya harganya?
Kita lihat di toko tuh 9 dolar.
isinya mungkin lima ratus tiga ratus
Itu udah termasuk yang murah ya.
Jadi tapi alhamdulillah ini kemarin kami dapat dari apa di Masjid Westall dapat kurma.
Terus mungkin ini bedanya kalau kami dulu biasanya nggak buka dengan roti, sekarang jadi roti ya.
Menyesuaikan di sini karena roti mudah untuk didapatkan di supermarket atau di bakery juga banyak.
Terus ya buah-buahan sih.
Itu ada pisang, ada.
Ini suku apa nak kamu buahnya nak?
Tadi udah langsung habis makan semangka.
Semangat buka puasanya karena juga hari ini hari pertama di bulan Ramadan ya untuk anak-anak kembali bersekolah di Australia, Mbak Asti.
Bagaimana nih cerita anak-anak seperti apa?
Pengalaman mereka berpuasa.
Tadi apa yang paling susah?
Yang punya order ini. Sedap banget.
Terus kamu jadi nahan ngiler gitu ya?
Tahan diri ya.
Gimana cara nahannya?
Jadi masih sedikit ngiler ngelihat teman-temannya ya, karena ada lunch ya di sekolah ya.
Biasa makan siang bersama ya.
Ada jam makan siang dan biasanya makan bareng-bareng.
Nah, ini mereka puasa, teman-temannya nggak puasa.
Mbak Asih, terakhir, kita tahu kan di Indonesia saat ini pemerintah memberikan banyak pelonggaran karena juga kasus COVID-19 cukup landai begitu.
Sehingga Ramadannya, suasana berbuka itu menjadi lebih semarak.
Nah, kalau kebijakan COVID-19 dari pemerintah Australia sendiri saat ini terkait pelaksanaan ibadah Ramadan seperti apa, Mbak Asti?
Sebenarnya udah jauh lebih longgar ya dibandingkan dulu, karena misalnya saya tahun 2020 di sini.

Nggak boleh bertemu apa, bahkan di rumah juga menerima tamu nggak boleh.
Tapi sekarang alhamdulillah karena di sini jumlah yang divaksinasi itu sudah sangat tinggi.
Kalau nggak salah udah 90-an yang udah lengkap.
Jadi pemerintah Australia juga sekarang acuannya bukan ke jumlah kasus.
Harian ya. Gitu. Jadi kondisinya memang sudah membaik. Untuk gathering kami udah nggak ada batasan lagi.
Jumlah maksimal. Kalau dulu ada batasan jumlah maksimal. Baik, Mbak Astri, terima kasih.
Mohon maaf mengganggu waktu berbuka ya, tapi terima kasih sudah berbagi informasi bagaimana.
Pelaksanaan Ramadan di Australia cukup menarik. Kita berharap ibadah Ramadan kali ini berjalan.
Lancar dan kasus pandemi tetap stabil dalam artian tidak meningkat lagi begitu ya, sehingga.
Ibadahnya bisa lebih khusyuk. Terima kasih Mbak Asti, salam buat suami dan anak-anak. Sehat-sehat selalu. Selamat sore.